KPU kan sudah mengumumkan hasil rekapitulasi suara ya, Mas.
Dan kemudian ada manuver-manuver untuk rangkulan politik gitu ya.
Kemudian sempat Anda singgung, kita rangkulannya merakyat aja.
Jadi artinya PDIP sudah firm mau di luar.
Mas Gibran yang ke kami aja berbohong berapa kali.
Tetapi kemudian ketika ditanya bagaimana dengan Pak Prabowo, itu sikap politiknya.
Kan saya tegaskan, kami nggak ada persoalan secara pribadi dengan Pak Prabowo.
Tapi kalau kami bertemu dengan Pak Prabowo, termasuk Ibu Mega, Mbak Puan,
Itu hal-hal yang sangat fundamental tadi.
Tentang demokrasi, tentang ketaatan pada konstitusi.
Tentang demokrasi yang berkedaulatan rakyat, supremasi hukum.
Itu tidak pernah lelah kami perjuangkan.
Namanya saja kami Partai Demokrasi Indonesia.
Pak Prabowo kan mau ketemu Bu Mega.
Ya nantilah ada saatnya untuk ketemu.
Saat kami sekarang kan saatnya berjuang dulu.
Dan kemudian juga penggunaan hak politik di DPR.
Karena kami perlu tambahan beberapa fakta-fakta terkait dengan abuse of power tadi.
Tapi angket ini kan tidak terkait dengan Pak Prabowo.
Angket ini kan terkait dengan bagaimana presiden di dalam menjalankan konstitusi dan undang-undang betul-betul dijalankan dengan baik.
Maka kami gunakan upaya untuk hak angket.
Tapi arahnya itu.
Hak konstitusional ini perlu digunakan.
Karena kalau tidak, lagi-lagi buat apa pemilu ke depan kalau semua cara dipakai.
Tapi mungkin nggak nanti ketika Pak Prabowo ketemu Bu Mega, akhirnya Bu Mega luluh dan berkoalisi?
Yang akan bisa menghadapi Pak Harto.
Itu adalah Megawati Soekarno Putri.
Karena dia nggak mau tunduk pada tekanan.
Pada policy stick and carrot ya nggak mau tunduk.
Dan Ibu Mega itu nggak mau dikasih gula-gula.
Beliau mengambil keputusan itu dengan kontemplasi.
Dan kemudian melihat dialektika yang ada.
Dan tidak menempatkan dirinya sebagai sentral.
Tetapi rakyat, bangsa dan negara sebagai sentral.
Itu cara Bu Mega mengambil keputusan.
Jadi jangan diragukan kalau urusan keteguhan Ibu Mega.
Ketika memang betul misalnya.
Dan 03 sedang berjuang bersama.
Sekarang kan sudah mulai ada manuver-manuver untuk melobi kanan kiri.
Ada pertemuan antara Pak Surya Paloh dengan Pak Prabowo.
Setelah ini Bu Mega mungkin salah satunya yang juga ikut di lobi.
Kami diajarkan oleh Bung Karno.
Tapi ideolog utama kami adalah Bung Karno.
Ketika di dalam menghadapi perjuangan,
Maka yang terpenting adalah persatuan dengan rakyat.
Persatuan rakyat adalah senjata yang paling hebat.
For fighting a nation.
Dan juga suatu keyakinan-keyakinan seperti Satyam Eva Jayate tadi.
Kami bisa memberikan suatu kontribusi.
Yang diakui di dalam meningkatkan kualitas demokrasi.
Meskipun sekarang indeks demokrasi kita
Lebih rendah dibanding ketika kita awal.
Memasuki reformasi pada tahun 99.
Jadi dialog tetap perlu.
Keputusan-keputusan yang sangat strategis.
Terhadap PDI Perjuangan sikap politiknya.
Ataupun di luar itu akan diambil dengan seksama.
Dengan melihat seluruh aspek politiknya.